Sementara itu Bupati Tangerang Ahmed Zaki Iskandar meminta warga tidak melawan petugas yang akan melayangkan surat peringatan kedua.
Penggusuran lokalisasi Dadap Kosambi, Tangerang, Banten.
Namun imbauan Bupati diabaikan warga. Warga justru terlibat bentrok dengan polisi dan tentara.
Bupati Tangerang Ahmed Zaki Iskandar meminta warga tidak terprovokasi.
Bupati meminta warga menahan diri menyikapi rencana penggusuran lokalisasi Dadap Kabupaten Tangerang, Banten.
Lokalisasi Dadap yang berdiri selama puluhan tahun akan menjadi tempat pelelangan ikan, pusat kuliner dan pusat kerohanian.
Menurut Bupati Ahmed Zaki, warga akan segera menerima surat peringatan kedua.
Warga bakal direlokasi ke tempat yang sudah disiapkan pemerintah Kabupaten Tangerang.
Namun warga melawan pemberian surat peringatan kedua.
Mereka menghadang petugas gabungan hingga terjadi bentrok.
Pembongkaran lokalisasi dan penataan kawasan agar masyarakat bisa tinggal di sana dengan.
Nyaman, aman.
Dan punya penghasilan.
Karena kita akan buat nanti di ujungnya TPI, tempat pelelangan ikan, kemudian pusat kulinernya.
Seperti Muara Karang dan Muara Baru, kemudian juga ada rusunawanya.